Kabar duka menyelimuti keluarga Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat.
Jenazah putra Ridwan Kamil, Eril, ditemukan di Swiss.
Kemudian bagaimana informasi dari Gedung Pakuan, Kota Bandung.
Kami ajak Anda untuk terhubung dengan Wakil Gubernur Jawa Barat,
Kang Uu, selamat malam.
Kang Uu, ketika kemarin Kang Emil kembali ke Indonesia, kembali ke Kota Bandung.
Kemudian juga menerima warga untuk ikut bersama sama berduka.
Kemudian Kang Uu juga menemui beliau.
Apa informasi yang mungkin bisa disampaikan kepada kami?
Bagaimana keikhlasan beliau dan kesedihan beliau menghadapi realita ini?
Ya, beliau selalu berbicara.
Kepada saya, Pak UU, minta doanya.
Kemudian juga ya untuk keselamatan segera ditemukan.
Tetapi saya kan sudah lama bergaul dengan beliau.
Beliau ini orangnya sangat tabah.
Apalagi di saat menjadi gubernur, dalam kepemimpinannya banyak yang mencemoohkan dan yang lainnya.
Pak U gimana ya, kita pada sudah bergerak, kita sudah bekerja.
Tapi tetap masyarakat seperti ini ada sebagian masyarakat seperti itu.
Kita sabar aja ya Pak, dengan terima dengan keimanan.
Makanya pada saat seperti ini Pak Gubernur tegar, Pak Gubernur tabah, Pak Gubernur sabar.
Saya sudah tidak heran lagi karena memang kepribadian seperti itu.
Di saat beliau masih di Swiss juga, WA hanya mohon doa.
Pas bertemu juga kemarin juga hanya itu aja yang disampaikan sama saya.
Kang Uu, diketahui Kang Emil akan cuti sampai nanti tanggal 19 Juni.
Artinya Kang Uu yang kembali memegang semua urusan di Jawa Barat.
Kalau kemarin Kang Emil sempat juga bekerja ditemani dengan Ananda.
Bagaimana Kang Uu melihat beliau bekerja di tengah-tengah situasi seperti ini?
Kalau melihat secara kasat mata, beliau bekerja seperti biasa.
Di saat memimpin rapat dengan para kepala dinas dan kepala biro.
Dia tidak memperlihatkan hal-hal yang aneh.
Memberikan instruksi, memberikan himbauan dalam penyampaian rapat biasa saja.
Cuma waktu itu kan.
Dibawa anak yang kecil ya.
Nah, itu pun menjadi perhatian para pejabat yang ada di Gedung Sate itu.
Tapi menurut penglihatan kami beliau tabah saja.
Tidak ada perbedaan di saat memimpin rapat dan juga menerima beberapa tamu.
Dan saya sekarang sebagai PLH pun sama dengan yang kemarin.
Artinya bertanggung jawab terhadap Pak Gubernur.
Sensitif, hal-hal yang strategis.
Saya tidak bisa membuat sebuah keputusan sendiri, tapi harus tetap berkoordinasi dengan Pak Gubernur.
Apalagi kan sekarang dunia digital ini kan begitu mudah ya berkomunikasi dengan siapa pun dan di mana pun.
Jadi tidak ada keputusan saya secara sendiri tanpa ada keputusan dari Pak Gubernur.
Karena memang dalam surat Pak Gubernur juga saya bertanggung jawab kepada Pak Gubernur.
Dan selalu mengadakan koordinasi dan komunikasi.
Kang Uu, Kang Emil, hari ini ke Swiss sampai dengan nanti 19 Juni.
Apakah juga Ibu Atalia bergabung dalam keberangkatan ke Swiss hari ini?
Informasi yang diterima, Kang?
Ya, saya tidak bisa menyebutkan hal itu ya.
Karena itu masalah keluarga.
Tetapi yang jelas Pak Emil, ya saya sendiri yang menandatangani.
Permohonan cuti ke Mendagri-nya.
Dan di mana beliau sudah ada di situ.
Tadi juga sudah ada konferensi pers tentang anaknya bahwa sudah ketemu.
Dan yang lain, tetapi informasi yang lebih lanjut tentang hal itu nanti dari KBRI itu sendiri.
Biar tidak simpang siur.
Cuma kami dari pihak provinsi sudah berkoordinasi dengan Pak Sekda.
Bahwa kita akan membantu sesuai dengan kemampuan.
Sesuai dengan kewenangan.
Dan tidak mencampuri mungkin tentang masalah kekeluargaan dan yang lainnya.
Seperti itu yang kita sampaikan dan kita bicarakan dengan Pak Sekda. Baik.
Kang Uu sebagai salah satu orang yang begitu dekat dengan keluarga Ridwan Kamil.
Begitu mengenal putra dan putri dari Kang Emil.
Termasuk juga Emmeril Khan Mumtaz.
Bagaimana Kang Uu melihat sosok dari Emmeril Kahn?
Yang juga ikut membantu bagaimana anak muda ikut beraksi membantu pemerintahan di Jawa Barat.
Dengan Jabar zilenialnya, Kang Uu?
Ya, memang ya saya dekat dengan orang tuanya.
Karena satu paket dalam kepemimpinan di sini.
Sering bertemu di saat acara Lebaran ataupun yang lainnya.
Melihat dia itu orangnya baik.
Dan juga mungkin banyak orang yang tidak tahu bahwa dia itu beberapa ini tahfidz Quran juga.
Baca Qurannya baik. Gitu.
Orangnya berwibawa lah ya.
Seperti Kang Emil, seperti orang tuanya. Saya ketahui seperti itu.
saya ketahui seperti itu
Kang Uu, kita turut berduka atas informasi hari ini yang disampaikan pihak KBRI.
Penemuan jenazah dari Emmeril Khan Mumtaz, putra sulung Gubernur Ridwan Kamil.
Kang Uu, terima kasih banyak atas informasinya.
Berbagi informasi malam ini dengan CNN Indonesia. Selamat malam.
Ya, malam. Terima kasih.